Sama anu ganteng wae, nggak mau.
Kamu mah bumbu masakan keluak ya buat bikin.
Ada rambutna. Hah?
Saya mah bisa rusak bisnis endorse.
Kalau begitu ya, jadi mendingan.
Saya pulang daripada bikin.
Tidak berhasil ketemu Akang Ewok.
Merana makan sendirian di rumah ya sudah. Goodbye atuh ah. Di meja.
Oke. Selamat menikmati aki-aki tua. Astagfirullahaladzim, ya Allah, aduh. Pak, Bapak nggak apa-apa. Udah, Pak, udah, nggak apa-apa, nggak apa-apa. Nggak apa-apa, nggak apa-apa, udah. Saya bawa ke rumah sakit ya, Pak. Nggak apa-apa.
Bener dong. Kalau orang itu mati gimana? Emang lu bisa balikin nyawanya? Maaf bang, saya nggak sengaja. Beneran, saya nggak sengaja. Maaf, maaf. Bang. Beneran bang, saya nggak sengaja.
Pak, pak, pak.
Udah, Pak, nggak usah dibikin ribut, Pak.
Lagian kan orang ini mau tanggung jawab.
Dan kalau emang lukanya parah kan bisa dibawa di rumah sakit.
Udah, kalau gitu bubar aja, Pak.
Udah apa-apa, Pak.
Mama mana sih?
Ngapain berdiri di situ?
Mama kamu mau datang ke sini juga?
Syukur deh kalau begitu.
Jadi akhirnya kita bisa berkumpul.
Ini orang nggak pernah ngerawat motor sampai begini.
Pak, bukan parah lagi ya.
Nih, kalau orang mah udah komplikasi.
Udah die ini motor. Ah.
Ketahuan ini yang punya motor.
Tidak tahu cara menggunakan motor yang baik dan benar.
Cuma bisa pakai.
Dia tidak tahu kalau motor itu harus dilakukan servis berkala.
Muka kieu oge hese.
Ini motor yang pakai manusia.
Neng Keti aya deui.
Aduh, muka-muka kagetnya tambah keriput sih ya.
Aduh, jantungan, jantungan.
Kalau Akang Ewok mah nggak jantungan.
Kalau dikagetin gitu mah dia masih tegar baja.
Ngagetin kita lagi konsen di sini.
Berasana ujian hidup ya.
Sibuk pisan geningan.
Akang Ewok di mana?
Ke rumah pacarnya Teh Manis.
Ah, kumaha si Akang teh kitu.
Ngapain ke rumah itu?
Ke rumah Teh Manis.
aku mahas teh
Ah, udah dibawain makanan.
Datang ke sini teh.
Mau ketemu sama Akang Ewok.
Datang ke sini.
Kita kan segalanya kan harus kumaha gitu.
Mesti ada kedekatan gitu ya.
Kalau ABG mah ngomongnya teh.
Soalnya jadi pasangan di iklan.
Supaya ada chemistry.
Eh, si Akang Ewok malah ngepel-ngepel di teh pahit. Ngapain teh?
Gini aja, Teh.
Titip aja ke saya sama Didi.
Nanti insya Allah si Abah datang mah.
Saya kasih abah.
Nanti juga dimakan sama kalian.
Ini makanan teh.
Lebih berharga daripada berlian.
Lagian juga ini kan makanan buat Akang Ewok sama Neng Keti.
Dapetnya juga dari endorse.
Neng Keti mah tidak pernah keluar duit.
Neng Keti mah segalanya juga endorse.
Dari sabun cuci sama.
Mau foto berduaan sambil makan gitu.
Kan pasti endorse-nya juga seneng.
Daripada foto berdua.
Heeh.
Neng Keti sang primadona ratu endorse.
Foto teh sama anu.
Nggak mau foto sama Kluwek.
Kamu mah bumbu masakan.
Luwak ya buat bikin rawon.
Sama kamu teh balita.
Belum ada rambutnya.
Tadi tidak boleh.
Saya mah bisa rusak.
Kalau begitu ya.
Mendingan saya pulang daripada bikin skandal.
Mendingan saya pulang dengan sedih.
Dan tidak berhasil ketemu Akang Ewo.
Merana makan sendirian di rumah.
Makasih banyak ya.
Kamu tuh baik banget deh.
Sampai jengukin aku ke rumah segala.
Malah bawa buah buahan lagi.
Ini ngerepotin kamu loh jadinya.
Gak apa-apa lah, Will.
Gue malah seneng banget bisa ngelakuin ini.
Tapi kok kayaknya luka lo bisa sampai parah banget gitu ya, Will?
Malam itu gue dikeroyok sama anak Black Cobra.
Dan jumlah black cobra juga lumayan banyak, Din.
Untung aja Boy sama Haikal keburu datang.
Boy juga sempet ngobatin gue kok.
Gue gak tau deh, Din.
Kalau mereka nggak datang.
Sekali lagi makasih.
terima kasih din
terima kasih din
terima kasih din
Aduh, ada yang pakai telepon lagi.
Hah, kalau gue angkat nih.
Nanti Nadine bisa tahu lagi.
Loh, Will, kenapa nggak diangkat teleponnya?
Nomornya gue gak kenal, Din.
Kalau nomor yang nggak dikenal sih.
Nih buahnya makan nih.
Biar lo cepat sembuh.
Ya udah bukain dong, kan tangan gue sakit.
Gimana sih Willy?
Dia malah matiin HP.
Teleponnya gue terus Kinar.
Gue udah silent biar lo gak ganggu gue terus.
Beraninya dia matiin HP-nya ya.
Dia cuma jadi pembelot doang ke lu, Lex.
Bisa jadi, Lex. Lo ingat,
Willy itu deket banget sama Boy, Haikal, dan Ian.
Ini gue rasa cuma trik dia.
Gue rasa itu bisa jadi, Lex.
Cara dia deket banget sama Boy.
Bisa aja nih settingan Boy.
Supaya dia jadi mata-mata di Black Cobra.
Kalau sampai dia begitu lagi.
Gue gak akan maafin dia.
Gue sendiri yang akan habisin.
Kenapa Tristan makin lama makin susah dihubungi?

ya tapi gue mau
ya tapi gue mau
ya tapi gue mau
ya tapi gue mau
ya tapi gue mau